Beragam modus kejahatan dilakukan demi mendapatkan keuntungan besar.
Di Bekasi, dua ibu rumah tangga ditangkap setelah terlibat sebagai sindikat perdagangan anak di bawah umur.
Dalam menjalankan aksinya, kedua pelaku berpura-pura menawarkan pekerjaan kepada korban.
Namun ternyata dijual sebagai PSK.
ID dan NY, dua ibu rumah tangga yang masing-masing berusia 44 tahun dan 22 tahun,
Hanya bisa pasrah dan menangis saat digiring petugas Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota Rabu sore.
Keduanya ditangkap setelah menjual tiga anak di bawah umur ke wilayah Nabire, Papua sebagai pekerja seks komersial.
Dalam menjalankan aksinya, kedua pelaku yang merupakan warga Kota Bekasi tersebut.
Menawarkan pekerjaan kepada tiga orang anak di bawah umur dengan iming-iming gaji besar.
Gaji yang ditawarkan sebesar Rp100.000 per jam membuat korban tergiur.
Setelah korban sepakat dan siap dipekerjakan, korban kemudian dijual sebagai pemandu.
Lagu hingga pekerja seks komersial di sebuah kafe di kawasan Nabire, Papua.
Kasus ini terbongkar setelah korban melapor ke orang tuanya.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya satu unit handphone, buku tabungan, serta ATM yang diduga digunakan untuk menyimpan hasil transaksi.
Jadi intinya mereka masih mencari tenaga kerja yang di bawah umur untuk pemandu karaoke di.
Sudah berapa orang, Pak, yang diterbangkan ke sana?
Kalau menurut keterangannya.
Tersangka satu itu sudah 3 orang, tapi yang 2 orang kembali.
Jadi tinggal satu orang lagi di sana belum kembali.
Dari satu orang dia dapat keuntungan.
Ya 2 juta dibagi, satu lagi bagi 500 sama dia, 1.500.000.
Cuma satu, Pak, doang.
Doang, enggak tiga, cuma satu doang, Pak.
Tadi katanya tiga itu.
Satu, saya cuma kena.
terus kenalinnya gimana awalnya
Awalnya?
Terus?
Akibat perbuatannya, kedua pelaku yang sehari-hari bekerja sebagai ibu rumah tangga ini.
Harus mendekam di sel tahanan Mapolresta Metro Bekasi Kota.
Dan terancam Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang dengan ancaman 15 tahun kurungan.
Dedy Beben, Bekasi.